Enggak, ya kan? Hah? Ngaku aja deh, kamu tuh sama suka begitu sama anak saya. Widih, widih, suaranya keren.
Peringatkan sekali lagi ya. Pokoknya kalian jangan berani.
Mana orangnya nih? Tadi ada.
Uping. Uping. Di sini. Iya, ada di situ. Ping, gimana caranya?
Uping pukul ya.
Sekarang tinggal dua.
Kumpul lagi ya.
Wah, gak ada lagi.
Ngapain Iping sedih?
Dan juga ada sendal bau.
Kamu gak apa-apa toh, sayang?
Aku dituduh sama nenek ini.
Katanya aku udah ketapel rumahnya, Mumi.
Ini anak baik.
Lebih sering nakalnya.
Dimanjain sama ibunya ya.
Siswanto nih. Siswanto. Wow. Money.
Aduh, makanan yang dicari.
Ini mah nggak penting.
Yang kita cari tuh money.
Kalau perut kita lapar.
Gimana kita mau nyari money?
Gimana mau dapet duit?
Harus diisi biar ada tenaga.
Baru kita bisa nyari duit.
Uping mau ke kamar.
Tadi katanya nggak mau.
Sekarang aja dicomot nih kue.
Ini pasti gara-gara kamu kan, ha?
Kamu nuduh anak saya enggak-enggak.
Ya kan? Hah? Ngaku aja deh.
Kamu tuh sama suka begitu.
Saya peringatkan sekali lagi ya.
Pokoknya kalian jangan berani-beranian deketin rumah saya lagi.
ya enggak enggak
Jangan ngomelin Jun ya.
Aku tahu kok siapa yang salah.
Tante juga percaya kok.
Sekarang tugas kamu.
Meyakinkan Nenek Wongso.
Kalau kamu tidak bersalah.
Makanya jangan ngebadok baik.
Gak boleh lihat makanan diembat.
Jadi perutnya begah ini.
Habis. Popi, look, kuenya habis, disisain cuma dikit. Pasti di rumah ini.

Gara-gara Iping nih.
Siapa suruh di atas meja?
Rumah sebesar ini ada tikus.
Tak periksa dulu ya.
Biasanya jalur tikus itu lewat sini nih.
Waduh, waduh, bau banget.
Lu cium dah tuh.
Tikus got yang buluk-buluk itu.
Bobby harus basmi sampai tuntas, tas, tas itu tikusnya ya.
Ini kan tuh.
Kita dikira tikus got lagi.
Padahal kita nying nying ya.
Lebih kecil malah.
Kita cepetin.
Apa barusan itu tikus ya?
Mau ngapain kamu ke sini? Hah?
Sebagai permintaan maaf saya.
Boleh nggak saya ngepel rumah nenek atau beres-beres gitu?
Wah, si Jun mau bantu Nenek Wongso tuh.
Bos harus tahu.
Nih.
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
nanti aku nunggu
Kamu pel sampai bersih.
Setelah ini kamu bersihin juga di dalam rumah nenek ya.
Jangan pernah pegang-pegang barang-barang di dalam sana.
Oh iya ya. Om Jin mana ya? Om Jin.
Om Jin kabum kan, Bos Jun? Ini nih Om Jin, bantuin dong. Kalau aku
Nanti lama.
Itu perkara gampil.